KPK Komisi Pemberantasan Korupsi membenarkan adanya operasi tangkap tangan yang dilakukan di wilayah Lampung Tengah dan juga Jakarta.
Ya, meski demikian, KPK menampik rumor adanya kepala daerah yang ikut terciduk dalam operasi ini.
Komisi Pemberantasan Korupsi mengamankan total 14 orang dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK di wilayah Lampung Tengah dan Jakarta pada Rabu.
Hal tersebut dikonfirmasi langsung juru bicara KPK, Febri Diansyah, saat ditemui di gedung Komisi Anti Rasuah Kamis dini hari.
Dalam keterangannya, 14 orang yang diamankan terdiri dari unsur DPRD, pejabat dan pegawai di pemerintah daerah Kabupaten Lampung Tengah dan juga dari pihak swasta.
Saat ditanya soal rumor Bupati Lampung Tengah yang dikabarkan juga ikut terciduk, Febri menegaskan tidak ada kepala daerah yang tertangkap dalam operasi ini.
Dari OTT ini, KPK juga mengamankan uang senilai 1 miliar rupiah.
Uang tersebut diduga suap untuk memuluskan persetujuan DPRD yang dibutuhkan terkait keperluan pinjaman daerah ke Persela.
Hingga berita ini dibuat, menurut Febri, ke-14 orang yang diamankan belum berada di gedung KPK.
Di Jakarta. Kita amankan totalnya 14 orang, ada yang di Lampung dan ada yang di Jakarta. Unsurnya ada anggota DPRD, kemudian pejabat di Pemda, dan ada pihak swasta. Jadi pejabat di Pemdanya itu pejabat dan pegawai. Jadi kita belum mengamankan lebih dari itu.
Kita konfirmasi memang ada kegiatan tim di lapangan dan kita amankan sejumlah uang juga di Lampung. Ada sekitar 1 miliar rupiah yang kita.